Sementara itu, seorang pria ditemukan meninggal dunia di tengah kerumunan massa yang menyambut pemimpin Front Pembela Islam atau FPI Rizieq Shihab di Slipi, Jakarta Barat.
Sebelumnya, beberapa orang sempat melihat pria lanjut usia tersebut jatuh saat mendorong gerobak ikannya.
Kendati sempat mendapat pertolongan, nyawa pria tersebut tidak tertolong.
Polisi yang berada di lokasi kemudian mengidentifikasi jasad pria yang diketahui bernama Sotong itu.
Untuk dipastikan penyebab kematiannya, jasad pria tersebut dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat. Iya, dorong gerobak jatuh.